Kongres tahunan PSSI di Nusa Dua Bali berakhir pada Minggu sore dengan beberapa kesepakatan yang diambil oleh para stakeholder yang hadir.
Di antaranya 85 pemilik suara atau voter yang terdiri dari anggota Asosiasi PSSI Provinsi, anggota Liga 1, 2, dan 3 serta asosiasi.
Kesepakatan tersebut di antaranya menyetujui laporan anggaran keuangan dan juga aktivitas sepanjang tahun 2000.
Serta agenda keuangan dan kegiatan kompetisi di tahun 2019.
Hal lain yang dibahas adalah pembentukan Komite Ad Hoc Integrity yang bertugas menjaga integritas PSSI.
Agar terhindar dari kasus yang belakangan menjerat PSSI, yakni adanya mafia bola.
Meski Kongres PSSI diwarnai dengan pengunduran Ketua Umumnya Edy Rahmayadi,
Kongres tidak memutuskan untuk melaksanakan kongres luar biasa untuk memilih ketua umum yang baru.
Sesuai Undang-Undang Statuta PSSI, Ketua Umum sementara akan dijabat oleh Wakil Ketua Umum yakni Joko Driyono.
Hingga kongres tahunan kembali digelar atau akan diadakan kongres luar biasa PSSI.
Sementara itu, hasil Kongres PSSI di Nusa Dua Bali menetapkan Liga Indonesia akan digelar mulai 1 Mei atau paling lambat 8 Mei.
Disusul Liga 2, 2 pekan setelahnya. Namun PSSI juga masih menunggu hasil penggodokan dengan PT Liga selambat-lambatnya 15 hari sejak penetapan di Kongres.
Selain itu, Kongres juga menetapkan kompetisi Piala
Piala Indonesia dan Piala Presiden akan dilaksanakan pada Januari ini hingga bulan April mendatang.
Event tahun 2019 khususnya Liga 1, Liga 2 tadi ditetapkan bahwa kick off Liga 1 itu paling cepat 1 Mei, paling lambat 8 Mei.
Ini diikuti 2 minggu berikutnya untuk kick off Liga 2, tapi implementasinya ini akan digodok lebih detail di PT Liga Indonesia Baru.
Yang juga akan dimintakan melakukan rapat umum pemegang saham paling lambat 2 minggu dari saat.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.